CNN Indonesia Breaking News.
Tsunami yang melanda wilayah Banten dan Lampung disebut-sebut sebagai hal yang langka karena tidak dipicu gempa bumi.
Tsunami diduga terjadi akibat aktivitas Gunung Anak Rakatau.
Lalu bagaimana potensi ancaman bencana di Selat Sunda terkait aktivitas Gunung Anak Krakatau?
Berikut ini penjelasan praktisi mitigasi bencana geologi Surono.
Tsunami diduga terjadi akibat aktivitas Gunung Anak Krakatau.
Lantas bagaimanakah potensi ancaman bencana di Selat Sunda terkait aktivitas Gunung Anak Krakatau ini?
Kita akan berbincang langsung dengan praktisi mitigasi bencana geologi.
Maksud kami Bapak atau Mbah Surono. Mbah Surono ini selamat datang.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Nah, langsung saja ini Mbak Rono, fenomena ini disebut-sebut sebagai tidak
Lazim atau tidak biasa terjadi adanya longsoran begitu.
Dan mungkin Mbak Rono bisa menjelaskan bagaimanakah analisis atau hemat Mbak Rono terkait kejadian tsunami di Selat Sunda ini?
Mungkin begini ya, bahwa tsunami yang terkait dengan gunung api bukan harus akibat suatu letusan.
Yang tsunami terkait karena gunung api ini ada tiga ya, ada tiga. Enggak,
Pertama adalah letusan gunung api.
Letusan gunung api seperti Krakatau dulu ya kan, meletus hebat sekali, kemudian sampai hancur tubuhnya, kemudian terjadi tsunami.
Ya, silakan, ini bisa begini ya, berarti ini anak Gunung Anak Krakatau.
Satu karena letusan ya, ya kan, letusan, ya kan.
Kedua, karena awan panas.
Awan panas yang masuk ke dalam laut ya, awan panas letusan yang masuk ke dalam laut, ya kan.
Kemudian ketiga, ya kan? Ketiga adalah longsoran.
Tubuh gunung api.
Nah, pertama kita lihat, apakah mungkin tsunami ini di-trigger oleh letusan Gunung Anak Krakatau?
Untuk terjadi letusan yang menimbulkan tsunami itu harus ada letusan yang sangat dahsyat.
Paling tidak orang Jakarta harus dengar.
Ya kan? Abu letusannya harus membumbung tinggi sekali.
Ya kan? Mungkin abunya sampai Jakarta.
Penerbangan Cengkareng itu harus off.
Ya kan? Nah, ini kan tidak ada apa-apa kan?
Ya kan? Berarti bukan karena letusan.
Berarti penyebab pertama bisa dicoret ya.
Coret, ya kan?
Kemudian awan panas, letusan apa?
Anak Krakatau ini letusan yang untuk membangun tubuhnya.
Supaya semakin tinggi dan besar.
Tubuh Gunung Anak Krakatau ini ya, berarti dari atas ke bawah. Supaya.
Supaya dia meletus, dia jatuh.
Dia meletus di Adagio.
Lama-lama menjadi tinggi kan, ya kan?
Jadi bukan letusan yang besar.
Hanya material letusan yang tertimbun di tubuhnya.
Sehingga tidak mungkin menimbulkan awan panas.
Yang dapat jatuh ke dalam laut.
Kemudian menimbulkan tsunami.
Tidak ada awan panas yang demikian masifnya dalam orde jutaan meter kubik.
Yang bisa masuk ke dalam laut dan memicu tsunami.
Sehingga awan panas ini boleh dicoret.
Nah, kemudian apakah mungkin ada yang longsoran itu?
Ini kan tubuh gunung Anak Krakatau dibangun terus-menerus dari letusannya.
Tidak stabil dia.
Belum stabil dia.
Tanpa henti nih.
Satu tahun penuh dan sebagainya.
Kalau letusannya menimbulkan tsunami dari dulu udah terjadi kan.
Nah, karena dia itu tubuhnya tidak.
Dan tadi di barat daya daripada anak Krakatau itu terlalu curam. Ya.
Besar kemungkinan karena terus meletus.
Terus kemudian ditimbun terus.
Yang masuk ke dalam laut.
Kemudian mendorong air laut.
Itulah yang terjadi tsunami.
Jadi berarti penyebabnya adalah longsoran dari
Besar kemungkinan adalah ini ya.
Masuk ke dalam laut, ya kan?
Kemudian karena dia masuk sekian juta meter kubik.
Maka ada air yang harus dipindahkan sekian juta meter kubik untuk tanah tersebut kan.
Maka terjadi tsunami.
Itu yang mungkin terjadi.
Nah, sekarang bagaimana cara membuktikan?
Lihat saja apakah daerah sini kemungkinan terjadi lubang.
Atau bekas goresan akibat longsoran.
Gitu ya. Itu yang paling bisa diketahui.
Apakah tsunami, apa, longsoran ini bisa dideteksi gitu ya?
Nah, karena dia jatuh dengan gaya berat dia.
Hanya pengaruh gaya gaya berat dia sendiri.
Gaya berat dari tanah.
Dari tanahnya itu sendiri.
Beda kalau misalnya gempa bumi itu.
Energi untuk menggerakkan sesar itu.
Kan besar sekali.
Ini bisa bisa terdeteksi.
Ini seperti pohon mangga jatuh dari pohon ini.
Pengaruh gitu kan.
Jadi jatuh bebas kok, ya kan?
Kemungkinan bisa terdeteksi untuk.
Seismometer atau penangkap gempa yang ada di sekitar Anak Krakatau.
Tetapi anak Krakatau kan.
Jadi ada tremor terus menerus.
Kalau sinyalnya kecil seperti ini, ya kan.
Ya tenggelam di dalam tremor itu.
Nggak akan kelihatan.
Berarti berapa besar tremor yang bisa terdeteksi begitu, Romo, untuk
Harus lebih besar daripada tremor letusan menerus.
Daripada anak Krakatau.
Kemungkinan lebih kecil sehingga tidak terdeteksi.
Atau campur dengan tremor yang ada, ya kan? Karena
Karena efeknya lokal tidak mungkin bisa direkam terlalu jauh gitu kan.
Yang menjadi masalah ya.
Antara anak Krakatau ini, ya kan?
Dengan Pulau Sumatera dan Jawa.
Ini kan sekitar jaraknya.
60 sampai 60 km kan ya.
Kalau kecepatan tsunami itu sekitar.
Kan tidak sampai 10 menit.
Tidak sampai 5 menit lah.
Apakah mungkin kita pasang deteksi?
Tsunami untuk warning di.
Di sekitar Selat Sunda.
Untuk tsunami akibat Krakatau ini.
Yang di Sumatera itu ada 200 kilometeran ya.
Di Jawa ada 200 kilometeran.
Nah, ini hanya 50 kilo.
Nah, baik Mbak Rono.
Untuk itu kita akan melihat bagaimanakah dampak.
Gitu ya. Ini kita lihat di sini.
Ini adalah lokasi anak Gunung Krakatau.
Tempat runtuhnya tadi.
Dan terjadi longsor itu.
Dan bagaimana dampaknya ini?
Kalau bisa digambarkan.
Kalau letusan kan tsunami-nya bisa ke segala arah.
Karena longsornya mengarah tertentu, ya.
Kemungkinan besar adalah yang.
Dinding barat daya ini.
Dan ke sini.
Arah sinilah gitu kan.
Ada Pandeglang di sini ya.
Ada Carita Anyar.
Mungkin ada sebagian kecil ke sana.
Tapi ini kan negara sini gitu.
Kalau ini meledak.
Tsunami akan segala arah dengan energi yang sama.
Itu berarti bagian sini juga terkena dampak.
Kena dampak gitu kan.
Dominan ke arah sini gitu kan.
Di sini ada beberapa tempat.
Di situ juga ada berbagai.
Tapi sifatnya mengarah gitu.
Karena longsorannya ya ke arah sini.
Katakan.
Yang ke arah sana adalah bagian-bagian yang
Kalang Pulo juga memang arah.
Persikara longsorannya tersebut yang.
Yang paling besar gitu.
Nah, kalau begitu.
Kita berbicara mengenai potensi nih.
tsunami seperti ini lagi.
Dengan tipe seperti ini.
Tipe yang tidak lazim tadi katanya.
Dikatakan tidak lazim.
Mungkin baru kena sekarang.
Kemudian ya kan.
Ya dulu-dulunya pasti ada lah gitu ya.
Cuman kita kan.
Tidak mengalami gitu.
Nah, kalau berbicara mengenai potensi sendiri nih Mbak Rono,
Karena seperti yang kita ketahui.
Aktivitas dari Gunung Anak Krakatau ini.
Terus menerus aktif ya.
Sepanjang tahun ini, Mbah Rono.
Nah, seperti apa potensi
Untuk terjadi lagi tsunami yang seperti ini?
Saya kira kan dia sedang masih membangun tubuhnya.
Terus menerus ya.
Stabilitas tidak bisa dijamin gitu ya.
Bisa aja longsor kembali di.
Di sisi yang lain.
Atau pada tempat yang sama gitu ya.
Mungkin besar kecilnya kita tidak bisa.
Kita tidak bisa menentukan berapa gitu ya.
Dengan kondisi stabilitas tubuh anak Krakatau yang.
Yang boleh dikatakan plus minus belum stabil.
Longsoran masih bisa terjadi.
Tapi kapan dan berapa besarnya itu yang tidak bisa diprediksi.
Bisa diprediksi atau tidak.
Karena ini pernah terjadi longsor.
Besar kemungkinan bisa terjadi longsor lagi.
Ya siap-siap aja masyarakat yang ada di sana.
Paling tidak mengerti ada suatu.
Ya siapkan saja.
Bagaimana salah satu menyiapkan?
Adalah menata ruang yang baik dan benar.
Terutama adalah daerah-daerah.
Atau tempat-tempat yang mengundang konsentrasi banyak manusia.
Kalau risikonya sudah tidak bisa dihindari.
Jangan dibangun di situ.
Terutama hotel, tempat hiburan.
Mall, masjid dan sekolah dan sebagainya.
Jangan sampai di situ.
Karena jaraknya pendek sekali.
Mau dipasang early warning.
Kalau dia punya, katakanlah ya.
Kalau kita sepakat gelombang tsunami.
Kecepatannya sangat tinggi.
Sekitar 500 sampai 800 km per jam.
Tidak sampai 5 menit.
Kalau itu terjadi.
Jangan pula dengan pemasangan alat early warning itu.
Ada suatu jaminan.
Masyarakat akan dapat early warning.
Ada early warning atau tidak ada early warning.
Kalau masyarakat sudah ditata.
Tata ruangan yang benar.
Bukan hanya beraspek keuntungan ekonomi.
Tetapi terhadap perlindungan masyarakat.
Tidak ada masalah ya.
Ilmu pengetahuan dan teknologi menjadi tidak ada artinya apa-apa ya.
Manakala masyarakatnya tidak mengetahui ancaman bahayanya seperti apa.
Dan bagaimana tata cara mengantisipasinya.
Termasuk tata ruang yang berbasis perlindungan pada masyarakat.
Berarti memang masyarakat juga harus tahu.
Dan kita juga harus jujur sekarang.
Apakah di sini ada alat warning tsunami atau tidak?
Alatnya di sini jalan atau tidak gitu kan.
Harus kita buka-bukaan.
Kalau tidak ada, katakan tidak ada.
Sehingga masyarakat juga tidak harus mengandalkan sesuatu yang tidak ada gitu loh.
Alam itu jujur.
Harus kita hadapi secara jujur.
Baik, nah ini selanjutnya kita akan melihat ini Mbak Rono.
Atau kita bisa bilang ini erupsi ya.
dari gunung anak krakatau
Bagus itu kalau malam itu.
Bisa menjadi wisata itu. Itu.
Nah, ini mungkin Mbak Rono bisa jelaskan atau gambarkan.
Ini karakteristik letusan yang seperti apa, Mbak Rono?
Yang kita lihat.
Ini material-material pijar.
Kalau malam itu kelihatan.
Dulu pernah wartawan-wartawan saya bawa ke sana.
Salah satunya Mbak Grace Natalie.
Dari salah satu TV.
Untuk mempromosikan letusan seputusan seperti ini.
Asal mereka ada di luar kawasan bahaya.
Bisa bertempat di pulau sekitarnya.
Malam itu seperti ini kan.
Kembang api itu. Jadi ini nama
Letusannya Strombolian mengeluarkan material.
Seperti ini. Ini tidak berbahaya.
Ini letusan ini materialnya tidak jauh.
Hanya jatuh di sekitar.
Badan Gunung Krakatau dan inilah.
Tubuhnya Krakatau ini. Nggak dilempar.
Jauh-jauh sayang dia. Kapan dia tinggi.
Dan besar gitu. Oleh karena tidak berbahaya.
Tidak mungkin letusan.
Seperti ini menimbulkan tsunami.
Tidak mungkin letusan seperti ini.
Abunya sampai ke mana-mana.
Selama di luar.
Lalu dengan adanya kejadian.
Seperti ini, Mbah Rono.
Kita ingin tahu bagaimana.
Untuk mitigasi ke depannya, apa yang
Harus kita lakukan untuk menghadapi
Kalau-kalau terjadi situasi seperti ini?
Ya kalau letusannya nggak masalah lah gitu.
Letusan Gunung Anak Krakatau.
Tontonan yang mengasyikkan gitu ya.
Bahkan di suatu.
Sekarang ini terjadi longsoran tubuhnya.
Tidak setiap hari. Sepanjang tahun ini.
Banyak kapal-kapal pesiar.
Luar negeri sering datang ke sini.
Anak buah saya sering dipanggil untuk naik ke kapal.
Itu nerangkan Krakatau.
Masa orang lain, orang luar itu.
Menonton Krakatau pada saat meletus.
Kita yang punya tidak pernah nonton.
Lucu juga gitu kan, bahwa kejadian.
Anak Krakatau adalah suatu kepastian.
Tetapi janganlah kita.
Menjadi suatu ancaman.
Seperti kayak mau datang.
Kemarin, besok lagi.
Kita mesti lihat apakah.
Masih ada potensi longsor.
Di tubuh Anak Krakatau.
Kalau ada di sebelah mana?
Terus kemudian berapa juta.
Meter kubik yang kemungkinan longsor.
Kalau memang tidak ada, ya katakan.
Tidak ada kepada masyarakat supaya.
Masyarakat boleh beraktivitas seperti.
Mencapai kesejahteraan lahir.
Batin mereka. Jangan sekarang.
Dilarang, padahal sampai beberapa hari.
Atau berapa tahun tidak terjadi.
Apa-apa. Nanti terjadi distrust.
Masyarakat kepada para ahli.
Kepada masyarakat itu seorang.
Ali harus berdarah-darah, harus.
Mikir kenceng gitu.
Dengan data yang ada kemudian kita olah, kita.
Yakinkan bahwa tidak apa-apa.
Silakan masyarakat beraktivitas seperti biasa.
Jangan, jangan begini.
Jangan begitu. Ini datanya.
Kan kasihan masyarakatnya nanti kan. Apalagi.
Kalau masyarakat dilarang beraktivitas.
Di situ ternyata beraktivitas tidak terjadi.
Apa-apa kan terjadi distrust antara.
Masyarakat kepada para ahlinya gitu. Jadi.
Ahli mengatakan harus berdasarkan data.
Yang kuat dan akurat.
Baik, terima kasih Mbak Surono.
Atas waktunya bergabung bersama kami. Sama-sama,
di sian dan indonesia